Seperti yang kita sama-sama ketahui, 15 Desember lalu Transmedia genap berusia 16 tahun.
Hari jadi Trans TV, Trans 7, CNN Indonesia, Transvision, dan Detik.com ini.
Tidak hanya dirayakan di kantor pusat Jakarta saja, tetapi juga di Biro Transmedia di Jawa Timur.
Dan perayaan tersebut dihadiri oleh seluruh elemen masyarakat.
Termasuk Kepala Polda Jawa Timur dan Pangdam 5 Brawijaya. Bertempat di kantor Biro Transmedia Jawa Timur yang berada di kawasan Yos Sudarso, Surabaya, acara perayaan Hari Ulang Tahun Transmedia ke-16 diselenggarakan sejak pukul 1 siang. Semua karyawan Transmedia Jawa Timur yang
Terdiri atas Trans TV, Trans 7, CNN Indonesia, dan Transvision kompak hadir mengenakan seragam kebesaran. Acara pun dibuka langsung oleh Kepala Polda Jawa Timur Irjen Pol Mahfud Arifin.
Pangdam 5 Brawijaya Mayjen Arif Rahman.
Pembukaan acara ditandai dengan pemotongan tumpeng yang diserahkan langsung.
Kepada Kepala Biro Transmedia Jawa Timur, Muhammad Walid.
Pada kesempatan sore ini saya ingin mengucapkan selamat kepada Transmedia.
Ulang tahun yang ke-16.
Mudah-mudahan Transmedia makin maju, makin sukses, makin yang terdepan untuk Transmedia.
Dan kemudian bisa memberikan pencerahan dan pembelajaran terus.
Tidak pernah bosan-bosan memberikan informasi.
Dan pembelajaran pada masyarakat.
Selamat ulang tahun, sukses selalu, semakin terdepan dan selalu dekat dengan rakyat.
Ini hari ini merupakan kebahagiaan dan kebanggaan bagi saya bisa hadir di tempat ini.
Kebetulan hari ini bersamaan dengan Hari Angkatan Darat.
Atau Hari Juang Kartika yang ke.
Sama-sama hari ulang tahun.
Sukses selalu untuk Transmedia.
Acara yang dijadwalkan selesai pukul 16 ini.
Ternyata usai pukul 19 karena begitu banyaknya tamu yang datang.
Beragam kalangan masyarakat yang hadir, terutama narasumber Transmedia.
Di antaranya segenap pemimpin pemerintah Provinsi Jawa Timur,
Manajemen rumah sakit.
Manajemen Taman Safari.
Dan kalangan masyarakat.
Dalam momen ulang tahun ini, Transmedia berharap tetap di hati masyarakat.
Yang ke-16, semoga semakin cetar membahana.
Terbang bersama Transmedia. Yeay!
Kami Polda Jawa Timur.
Mengucapkan selamat ulang tahun kepada Transmedia ke-16.
Semoga Transmedia makin jaya dan.
Terbang bersama Transmedia.
Selamat ulang tahun Transmedia yang ke-16.
Terbang bersama Transmedia.
Wida Subianto, Surabaya.